Well, nggak main-main ya kayaknya Gundala dan teman-temannya ini dipersiapkan dengan begitu matang oleh teman-teman dari Bumi Langit, termasuk dengan sutradaranya nih, ada Joko Anwar.
Langsung saja kita ngobrol-ngobrol dengan sang sutradara, ada Joko Anwar lewat sambungan telepon di CNN Indonesia Connected.
Bang Joko, selamat malam.
Selamat malam, selamat malam, terima kasih.
Bang Joko, selamat dulu. Filmnya sudah tayang hari ini serentak di bioskop tanah air.
Sudah tayang di bioskop dan sudah banyak sekali sold out.
Jadi hari ini sambutannya luar biasa dan antusiasme di lini masa juga luar biasa. Kita terus trending topik dari pagi dan semoga ini pertanda bahwa film Gundala diterima oleh masyarakat.
Tapi gimana sih perasaannya, ada deg-degan nggak sih? Akhirnya ini kan mimpi seorang Joko Anwar yang sudah lama sekali, akhirnya terwujud dan juga disaksikan oleh banyak mata.
Tapi masalahnya ini adalah bukan cuma mimpi saya, tapi mimpi banyak sekali orang Indonesia untuk bisa mendapatkan film superhero atau film jagoan kita sendiri gitu.
Selama ini kita.
Nonton tentunya film-film dari luar, kita juga sangat menikmati.
Tapi kalau misalnya ada film superhero atau film jagoan yang ketika kita nonton kita bisa relate ke karakternya, situasinya, permasalahannya.
Itu aku rasa adalah impian banyak orang Indonesia dan kesulitannya, tantangannya karena kita tidak mau, tentunya tidak mau mengecewakan.
Dan kita ingin penonton juga bangga, masyarakat juga bangga dengan Gundala.
Tapi alhamdulillah sejak kemarin kita tayangkan dari mulai press screening, gala premier, dan hari ini sambutannya luar biasa.
dan orang orang juga sangat sangat menikmati
Kita datang ke beberapa bioskop, filmnya selesai, semuanya tepuk tangan, malah ada yang berdiri.
Jadi ini betul-betul membanggakan dan ya sangat menyenangkan.
Saya juga kalau lihat di lini masa banyak banget orang yang ngepost ngepost tiket film.
Saya jadi nggak sabar pengen nonton nih weekend ini ya.
Tapi kalau kita bahas soal Gundala nih, Bang Joko, Gundala.
Banyak yang nobar karena memang film ini enak untuk dinikmati bersama keluarga, bersama teman gitu.
Karena akan banyak sekali filmnya sangat menyenangkan.
Tapi begitu keluar ada katanya beberapa.
Hal yang menarik untuk didiskusikan setelah menonton bersama gitu.
Nah, Gundala ini kan jadi apa ya, film pertama.
Jadi tonggak penentu bagaimana nih kesuksesan dari Bumi Langit Cinematic Universe nanti ke depannya.
Ini jadi beban dengan ekspektasi ini nggak sih, Bang Joko?
Kita nggak pernah menjadikan segala sesuatu jadi beban, tapi sebagai tantangan.
Dan kita coba membuat film ini dengan sangat serius secara teknikalitis dan secara estetika.
Kita buat yang terbaik.
Dan alhamdulillah kita sudah menembus Toronto International Film Festival.
Satu dari lima film festival terbesar di dunia dan sangat selektif banget.
Jadi dengan masuknya Gundala di Toronto International Film Festival ini adalah satu bukti dan garansi bahwa film kita secara kualitas bisa disejajarkan dengan film-film hero luar gitu.
Bahkan di Toronto kita juga bakal bersanding dengan film-film Hollywood seperti Joker dan sebagainya.
Wow, 11 September nanti ya di Toronto ya?
Nah, Gundala ini kabarnya diproduksinya masif.
Total pemainnya 1.800 orang.
Itu pengalaman selama masa produksinya gimana tuh, Bang?
Selama produksinya betul-betul luar biasa karena secara skala ini luar biasa besar ya.
Semuanya sangat antusias, sangat dedicated ke pekerjaan, baik kru atau cast.
Jumlah pemainnya 1.800, lokasinya ada 70.
Kita syuting 53 hari yang sebenarnya kurang cukup untuk syuting.
Tapi ya kita karena penuh dengan semangat, kita menjadikan ini sebagai tantangan.
Dan buahnya saya rasa sih bisa dinikmati hari ini dan orang-orang bisa menikmati.
Ini adalah satu apa namanya rewards yang paling besar buat kita setelah membuat Gundala.
Oke, kalau saya lihat di Twitter dari Bang Joko Anwar nih.
Bang Joko juga sempat mengundang sineas muda, sineas Indonesia yang mau bergabung dengan proyek dari BCU ini.
Memang seterbuka itu untuk sinias tanah air?
Karena Jagat Sinema Bumi Langit atau rangkaian film yang kita buat dengan cerita yang berkesinambungan ini.
Kita maksudkan untuk menjadi showcase buat talenta-talenta terbaik Indonesia di belakang maupun di depan kamera.
Jadi kita mengundang sineas-sineas, para pemain untuk bergabung dengan film-film Jagat Sinema Bumi Langit berikutnya.
Karena kita mau menjadikan ini sebagai talenta terbaik kita.
Nah, kalau ngomongin talenta terbaik, Bang Joko juga sempat mengupload cast.
Cast dari semua pemeran yang ada di BCU ini.
Nama namanya luar biasa, bikin merinding, papan atas kalau boleh saya bilang.
Itu apa namanya, mengambil keputusannya gimana? Susah nggak sih, Bang Joko?
Seperti yang kita bilang, kita tidak apa namanya mengajak orang untuk bergabung bukan karena populer, bukan karena punya nama.
Tapi memang dia punya skill ya, baik skill untuk acting di depan kamera, skill di belakang kamera sebagai teknisi, kameramen.
Art director dan sebagainya.
Jadi pemilihannya berdasarkan skill.
Jadi ada yang sudah terkenal, sudah yang punya nama seperti yang kita sudah umumkan.
Tapi banyak sekali yang memang pemain-pemain baru juga banyak sekali.
Oke, ternyata ada juga anak-anak kecil yang diikut sertakan yang akhirnya jadi talenta baru, jadi populer begitu ya karena film Gundala ini.
Betul, ada pemain anak sekitar 7 orang di Gundala, semuanya incredible.
Dan ini memang salah satu komitmen kita untuk menjadikan film Gundala dan Jagat Sinema Bumi Langit bukan sekedar untuk produksi film.
Tapi juga untuk mencari bakat bakat baru di perfilman Indonesia.
Well, kalau misalnya kita ngomongin Gundala, nampaknya mungkin ekspektasi orang ke Marvel atau ke DC begitu.
Nah, kalau Hollywood punya itu, Indonesia kan sekarang punya jagat bumi langit yang harusnya kita banggakan ini.
Nah, ini proyek besar yang sangat menarik. Seoptimis apa?
Joko Anwar dan juga Bumi Langit Cinematic Universe dengan proyek ini?
Kita optimistis terutama setelah film Gundala selesai, dikerjakan dengan sangat serius, hasilnya bagus, ceritanya bagus, bisa dinikmati oleh masyarakat.
Dan seperti yang kita bilang tadi sudah menembus beberapa festival yang sangat selektif dan bergengsi ya.
Jadi optimistis karena ternyata kita punya talenta-talenta yang bisa diajak untuk membuat sebuah karya film yang baik.
Dan bagus dan bisa dibanggakan dan sejajarkan dengan international films gitu.
Jadi kita optimistis sekali bahwa ini akan jadi awal dari sebuah semangat baru di perfilman Indonesia.
Saya juga dengarnya happy banget. Semoga nanti ketika nonton Weekend rame-rame penuh bioskop semuanya tepuk tangan ya.
Well, Bang Joko Anwar, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Semua berharap besar dengan film Gundala ini.
Tapi kalau dari kacamata pengamat film nih, kita harus tanya seperti apa.
Nah, untuk membahasnya bergabung bersama kami ada Andi Basojaya, jurnalis film dari Berita Gar ID.
Mas Andi Baso, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Mas Andi, kalau tadi seoptimis itu Joko Anwar menilai hasil karyanya yang dilakukan oleh teman-teman di Bumi Langit Cinematic Universe.
Kalau Mas Andi, saya harus nanya, udah nonton belum?
Kebetulan kemarin dapat kesempatan.
Kesempatan pertama juga nonton di press screeningnya Gundala.
Nah, seoptimis itukah juga seperti Joko Anwar?
Kita harus selalu optimistis ya sama terobosan-terobosan atau langkah-langkah yang coba dibikin sama sineas kita dalam hal terutama di Gundala atau yang lebih umum jagat sinema Bumi Langit ini.
Dalam memberikan apa ya, sebuah kemajuan sih kalau kita kita itu.
Menyebutnya karena ini kan baru pertama kali juga ada sebuah produksi yang dicanangkan mirip dengan yang diproduksi di Hollywood sana.
Jadi selain optimistis kita juga harus mendukung penuh lah.
Oke, Mas Andi, saya harus tanya dulu nih.
Sebelum-sebelumnya, sebelum ada film Gundala ini dan ke depannya nanti ada film dari BCU.
Biasanya film Indonesia itu bertahan berapa lama sih, Mas, di bioskop?
Yang terakhir kan bertahan selama sebulan itu film drama.
Garapannya Gina S. Nur kalau.
Bisa bisa.
Bisa sebulan lebih sih kalau paling panjang tuh umurnya.
Kalau film Gundala ini bisa ditargetkan berapa lama?
Kira-kira kalau melihat reaksi dari hari pertama penayangan ini?
Kalau aku pribadi sih berharapnya bisa nyampe lah ke angka yang membuat dia bertahan sebulan juga ya.
Syukur-syukur bisa lebih. Itu target atau harapan realistis aku sendiri sih.
Gundala ini kan cerita lawas sekali yang mungkin generasi milenial tidak tahu siapa Gundala.
Siapa sih Buto Ijo dan teman-temannya?
Siapa Sri Asih?
Nah, kalau Mas Andi melihat premiernya semalam begitu.
Ini bisa diterima nggak sih dengan generasi baru saat ini?
Harusnya sih bisa.
Karena kan sebenarnya meskipun ini materinya lama.
Akhir 60-an kalau nggak salah.
Tapi Bumi Langit kan sebelumnya dari tahun 2017 kalau nggak salah.
Sudah mencoba merilis.
Ulang materi lamanya.
Kemudian juga menghadirkan beberapa jagoan-jagoan komik dalam kemasan yang lebih baru.
Yang lebih match sama anak-anak generasi Z atau milenial sekarang sih.
Oke, kayaknya memang banyak faktor yang mendukung untuk banyak milenial atau generasi sekarang untuk nonton.
Termasuk ada cashnya dan juga cerita yang ada di sosial media begitu ya.
Mas Andi Basojaya, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.